Kenapa sih Bang Hafid nyuekin Adinda begitu?
Abang sendiri nggak ngerti sama Apit.
Perasaan dan hati manusia kan gampang berubah, Adinda.
Ayo deh, Abang antar pulang ya. Baru aja datang, Bang.
Benar, Dek. Benar. Ini arloji saya yang hilang. Terima kasih ya, Dek. Terima kasih.
Kalau itu yang nemuin Bang Hafid di tempat wudhu. Silakan Om, tanda tangan di sini.
Saya juga pernah kehilangan tas warnanya hitam. Tapi entah di mana. Ya, mungkin.
Ketinggalan di mall atau ketinggalan di masjid? Warnanya hitam, Om. Iya.
Tapi sudah agak lusuh. Tapi mungkin ketinggalan di
Mall. Sebab saya ini memang orangnya pelupa.
Sebentar, Om. Yang ini bukan, Om.
Alhamdulillah ketemu lagi.
Idan yang nemuin di tempat sholat.
Tapi Zidan nggak pernah tahu apa isinya.
Gak tahu apa isinya.
Iya, soalnya waktu itu Zidan nemuin dalam keadaan terkunci.
Dan juga Zidan nggak pernah berani buka sesuatu yang bukan milik Zidan.
Ya, sebentar, Dek.
Bukan milik saya, Dek.
Sebab ini nggak ada putihnya dan nggak ada merahnya.
Dan tas saya itu lebih besar, sebesar koper.
Kalau gitu ini bukan tas Om dong.
Iya bukan. Beda.
Terus pernah kehilangan yang lain nggak?
Buku, peci, sarung, topi, atau yang lainnya?
Atau pernah kehilangan celurit?
Enggak.
Hanya Allah yang menguasai hal-hal yang nyata dan yang gaib.
Tapi mungkin juga yang lo lihat itu bukan apa-apa.
Makanya jangan sering bengong.
Kagak.
Kayaknya daripada lo kebanyakan bengong.
Mendingan lo isi waktu lo dengan zikrullah.
Atau kerja nih ke sekarang nih.
Gue tinggal dulu ke dalam.
Iya, Pak Haji.
Oh, gue sih orangnya periang, bro.
Mana pernah ngelamun.
Terus kenapa lo disering liatin sama jin?
Kayak Nabi Sulaiman.
Lu jangan cemburu ya.
Gue mau menyambut kedatangan Adinda.
Lu nggak ngeliat Adinda datang kemari?
Waduh, mate gue begini lagi.
Assalamualaikum Bang Hafid.
Jinnya ngasih salam sama gue.
Sempit. Bang.
Aku rindu padamu.
aku berlindung pada gue
aku berlindung pada gue
Brong, brong.
Ini masuk masjid.
Biarinin aja deh.
Namanya izin masuk mana aja sah.
Gua nggak tahan nih.
Gua ke kamar mandi dulu ya.
Jangan-jangan benar kata si Jambrong.
waktu itu gue gak bisa berhenti
Mungkin Bang Afif nggak ngeliat kamu kali. Nggak mungkin Kak dia nggak ngeliat Dinda. Suara Dinda udah kenceng banget.
Malah buang muka. Dina nggak tahu Dina salah apa sama Bang Hafid, Kak. Sampai Bang Hafid nyuekin Adina gitu. Saya yakin pasti semua ini.
Cuma salah paham. Bang Hafid nggak mungkin begitu, Din, sama kamu. Sakit hati banget Kak Dinda sama Bang Hafid.
Bang Jamrong, kenapa sih Bang Hafid nyuekin Adinda begitu?
Sendiri nggak ngerti sama Apit.
Perasaan dan hati manusia kan gampang berubah, Adinda.
Yuk deh, Abang antar pulang ya. Baru aja datang, Bang.
Bukannya apa-apa dan abang kan orangnya sensitif nih ame perasaan perempuan.
Apalagi kalau dia lagi sedih. Mungkin ini karena.
Didikan akhlak dari keluarga abang kali ya. Jadi abang nih menganggap tuh perempuan makhluk yang
Harus dilindungi, yang harus disayangi, yang harus dikasihani, bukan dicuekin.
Yuk, Bang Jablong keluar sebentar yuk. Ah, udah tahu keluar.
Jangan terlalu.
Hati ya omongannya Bang Jambrong. Mungkin ada benar juga kak omongan Bang Jambrong.
Mungkin Bang Hafid putus asa karena rencana perkawinan kami tertunda terus.
Percayalah, Din. Bang Hafid bukan tipe orang seperti itu. Walaupun dia aneh, unik, tapi dia orangnya
Bisa dipercaya kok, Din. Ini semua pasti gara-gara Bang Jambrong.
Ini nih, gue cuman berimprovisasi.
Karena situasi dan kondisi. Lo.
Kan tahu sekarang Bang Hafid lagi.
Sama jin. Dia sendiri yang ragu sama penglihatannya waktu Adinda datang. Terus Bang.
Iya, bilang aja gua nggak tahu.
Kok bisa begitu?
Kan gue merem.
Dinda pulang aja Kak ya.
Gak usah, Bang. Makasih.
Gak punya perasaan.
Maksud abang apa sih? Emang Dinda setan?
Gak tahu, gak kedengeran dari sini.
Dinda nggak tahu apa yang terjadi sama abang.
Abang jadi aneh.
Yang jelas abang udah nyakitin perasaan Adinda.
Dia bisa nyerupain wujud manusia percis.